Dan untuk memantau gelaran ASEAN Ministerial Meeting on Transnational Crime.
Atau pertemuan tingkat menteri negara-negara ASEAN ke-17.
Sudah bergabung bersama kami koresponden CNN Indonesia Teddy Zuhari.
Selamat siang, Teddy.
Teddy, bisa Anda jelaskan bagaimana persiapan di sana soal keamanan?
Dan juga yang paling penting adalah soal pembahasan yang paling utama.
Terkait dengan kejahatan transnasional ini apa?
Selamat siang Iqbal dari Labuan Bajo, betul sekali.
Ini setelah vakum atau diadakan melalui virtual selama 3 tahun berturut-turut.
Sejak 2019 karena pandemi.
Dan di tahun 2003 ini Indonesia berkesempatan menjadi tuan rumah pelaksanaan.
Atau pertemuan tingkat Menteri ASEAN yang ke-17.
Dan diadakan di kota Labuan Bajo, Nusa Tenggara Timur.
Dan informasi yang kami dapatkan dari pihak Polri sebagai ketua.
Dari penyelenggaraan pertemuan tingkat Menteri ASEAN ini memang fokus.
Akan membahas mengenai kejahatan transnasional.
Khususnya di wilayah negara-negara ASEAN.
Ada beberapa negara di luar ASEAN juga ikut diajak terlibat.
Dalam pembahasan lebih mendalam.
Misalkan saya ada tiga negara mitra masing-masing Jepang,
Kemudian Korea Selatan dan juga Tiongkok.
Sementara negara Timor Leste untuk tahun ini ikut hadir sebagai
Observer atau negara peninjau yang juga ikut hadir dalam pembahasan ini.
Tentunya kalau berbicara, Iqbal, mengenai kejahatan transnasional.
Tentu ada beberapa topik yang banyak menjadi perhatian masyarakat dunia.
Misalkan saja tindak pidana perdagangan orang.
Kemudian juga penyelundupan manusia.
Tindak pidana pencucian uang, kejahatan dunia maya atau cybercrime.
Dan juga beberapa topik pembahasan menarik.
Lainnya, terutama misalnya juga masalah terorisme.
Nah, hari ini satu hari sebelum pertemuan mulai digelar pada Senin besok.
Kalau melihat dari susunan rangkaian agenda acara.
Sebenarnya acara AMTC ini sudah mulai resmi akan dibuka hari ini, sore ini.
Namun juga sudah dilakukan pertemuan senior meeting tingkat pejabat tinggi.
Di Kepolisian Negara ASEAN yang sudah melakukan pertemuan pada hari Minggu pagi ini.
Dan nanti akan hasil pertemuan nanti juga akan merujuk atau memberikan usulan.
Kepada pertemuan level tingkat menteri ASEAN yang akan dibuka besok.
Untuk membahasnya lebih jauh dan sedikit mendapatkan informasi yang lebih detail.
Saya akan berbincang singkat dengan Karo Penmas Brigjen Polisi Ahmad Ramadan.
Selamat siang Pak Ahmad Ramadan.
Kalau saya melihat kesibukan terjadi sejak kemarin saya datang, pihak kepolisian.
Termasuk dari divisi humas nih.
Pak, apa saja sebenarnya agenda-agenda hari ini?
Karena melihat di rangkaian memang berlangsung dari tanggal 20 sampai 23 hari ini.
Fokus apa yang dilakukan di acara ini?
Ya, IMMTC ke-17 ini sedianya memang akan dilaksanakan pada tanggal 20 besok sampai dengan 23.
Hari ini tanggal 19 agendanya adalah pimpinan SOMTC, ya termasuk Indonesia.
Kabareskrim selaku Ketua Somti.
Memimpin acara pertemuan ya, atau meeting yang diikuti oleh 10 negara ASEAN.
Jadi Somtc itu adalah pimpinan penegak hukum kepolisian ya.
Dalam hal ini di Indonesia adalah Bapak Kabareskrim.
Nah, sebagai awal ya melakukan pertemuan yang nanti hasil daripada pertemuan Somtc ini.
Pada acara besok, acara AMMTC ke-17 ya.
Nah, nanti dalam SOMTC ini juga akan membawa usulan-usulan yang tentu akan dibahas pada pertemuan IMTC tersebut.
Di mana ketua IMTC itu adalah Bapak Kapolri ya.
Nah, salah satunya tadi telah disampaikan oleh Pak Kadip Huminter.
Pembahasan ini ada masukan ya yang dibahas di dalam Somtc tersebut.
Ada beberapa kejahatan yang bukan merupakan transnational crime.
Kejahatannya mungkin kejahatan konvensional atau kejahatannya domestik.
Tetapi pelakunya melarikan diri ke luar negeri.
Nah, tentu ini pembahasan-pembahasan ini sebagai pedoman bagi negara-negara ASEAN.
Untuk meningkatkan kerjasama.
Prinsipnya atau intinya daripada pelaksanaan IMMTC ke-17 ini.
Untuk memperat ya tali silaturahmi antara penegakan hukum.
Kepolisian 10 negara ditambah negara peninjau.
Dan juga tentang peningkatan kerjasama dalam rangka mencegah dan memberantas transnational crime ya.
Yang di antaranya ya kejahatan terorisme.
Terus kejahatan dunia maya.
Ada people smuggling.
Tindak pidana perdagangan orang.
Kemudian ada penyelundupan senjata.
Penyelundupan hewan yang dilindungi.
Dan beberapa kejahatan.
Semuanya ada 10 isu kejahatan transnasional crime yang akan dibahas.
Kemudian agenda kedua pada hari ini.
Kira-kira pukul 15.30 akan dilakukan parade.
Yang mana kita telah laksanakan ya waktu Indonesia Tengah.
Yang dilaksanakan kemarin.
Gladinya di mana akan ditampilkan drum Korps Cendrawasih Taruna Akademi Kepolisian.
Juga akan diikuti dengan kolone senapan.
Dan kita juga akan tampilkan budaya.
Dari Nusa Tenggara Timur ya.
Nah, ini juga tujuannya adalah memperkenalkan diri kepada masyarakat internasional.
Khususnya delegasi yang datang ke Labuan Bajo.
Bahwa negara Indonesia kaya akan budaya.
Nah, kemudian kita juga tentu bertujuan ya.
Kita mengenalkan masyarakat bahwa.
Selain beberapa tempat pariwisata seperti Bali.
Punya tempat wisata yang indah seperti Labuan Bajo ini.
Nah, Polri dalam hal ini melihat KTT ASEAN atau ASEAN Summit kemarin sukses menyelenggarakan ini.
Maka Polri mendukung pariwisata di Provinsi Nusa Tenggara Timur.
Khususnya di Labuan Bajo.
Nah, kita juga ingin dengan kegiatan-kegiatan atau event internasional dilaksanakan di Labuan Bajo.
Akan meningkatkan perekonomian.

Baik, terima kasih banyak informasinya Pak Ahmad Ramadan.
Tadi kalau kita melihat suasana Labuan Bajo panas tapi indah.
Mudah-mudahan nanti juga pembahasan di SOMTC dan juga pertemuan tingkat level menteri besok.
Tetap bisa menghasilkan sesuatu yang bermanfaat.
Terutama tadi beberapa poin yang Bapak sampaikan.
Contoh misalnya tindak pidana perdagangan orang.
Ini juga bisa mendapatkan atau merumuskan deklarasi yang lebih meyakinkan lagi untuk antar kerjasama.
Kepolisian negara-negara ASEAN dan juga level tingkat menterinya.
Terima kasih Pak Ahmad Ramadan.
Ya, terima kasih.
Baik, Iqbal, itu tadi yang sedikit disampaikan oleh Karopenmas Polri.
Brigjen Pol Ahmad Ramadan mengatakan bahwa memang hari ini merupakan rangkaian awal.
Dari total 4 hari rangkaian pelaksanaan AMTC ke-17 yang digelar di Labuan Bajo, Nusa Tenggara Timur.
Dan nanti di penghujung acara, di akhir akhir akan ada deklarasi.
Disampaikan kepada publik mengenai hasil pertemuan yang dilakukan selama 4 hari dari 20 sampai 23 Agustus 2000.
Kita kembali ke studio bersama Iqbal Kurniadi.
Baik, Teddy Zuhari, koresponden CNN Indonesia, langsung dari Labuan Bajo, NTT. Terima kasih.